Informasi berikutnya, petugas Badan Narkotika Nasional menggerebek sejumlah lokasi di Bekasi, Jawa Barat.
Hasilnya, petugas menyita sekitar 200 kg sabu-sabu, puluhan ribu pil ekstasi, dan ribuan pil Happy Five.
Badan Narkotika Nasional berhasil menyita lebih dari 200 kg sabu-sabu, puluhan ribu pil ekstasi dan ribuan pil Happy Five pada Minggu pagi.
Petugas juga menangkap dua tersangka di dua lokasi, yakni di wilayah Tambun dan di sebuah rumah kontrakan di wilayah Kranji, Jawa Barat.
Pelaku berinisial ZUL mengaku sudah beberapa kali menjual habis stok sabu-sabunya.
Sementara itu, menurut Ketua RT setempat, terduga pelaku adalah warga pengontrak yang selama ini mengaku bekerja sebagai tukang ojek online.
Ini warga Pak RT udah lama tinggal di sini atau gimana?
Ini kontrak sini.
Dia ngontrak. Udah lama di sini atau gimana?
Bulan. Tapi dia lapor ngontrak di sini, Pak?
Lapor. Kesehariannya gimana, Pak RT?
Ya pencarian namanya tanpa bisa bawa mobil, mobil mungkong yang ponakan itu legrek mobil.
Oh gitu, nge-grab dia.
Hingga Minggu pagi, petugas masih melakukan pemeriksaan di rumah kontrakan terduga pelaku.
F. Rizal, Jakarta.
Usai penggerebekan dua gudang narkoba di Bekasi, Jawa Barat, Deputi Pemberantasan BNN menduga ratusan kilogram sabu-sabu, ribuan pil ekstasi dan ribuan pil Happy Five dikirim dari negara tetangga Malaysia melalui jalur laut ke Kepulauan Sumatera atau Riau.
Dan dugaan sumber pasokan narkoba ini di antaranya muncul setelah petugas menyita barang bukti berupa kendaraan roda.

menurut deputi pemberantasan bnn irjen paul arman depari narkoba dibawa dari wilayah sumatera
menurut deputi pemberantasan bnn irjen paul arman depari narkoba dibawa dari wilayah sumatera
menurut deputi pemberantasan bnn irjen paul arman depari narkoba dibawa dari wilayah sumatera
Menuju Jawa menggunakan truk bermuatan kelapa untuk mengelabui petugas.
Arman menduga jaringan pengedar narkoba di Bekasi dikendalikan oleh narapidana di salah satu lapas di Pulau Jawa.
Dalam penggerebekan, petugas juga menemukan catatan penjualan sejak Februari 2019.
Menurut polisi, dalam sekali pengiriman, sindikat narkoba diduga mengedarkan rata-rata ratusan kilogram sabu-sabu.
Sabtu malam hingga Minggu dini hari, petugas BNN menggerebek sebuah rumah kontrakan sekaligus gudang narkoba di dua lokasi di Bekasi.
Petugas menyita sekitar 200 kg sabu-sabu, 25.000 butir ekstasi, dan sekitar 4.000 butir pil Happy Five.
Polisi pun menangkap dua tersangka ZUL.
22 tahun dan FAR 30 tahun yang diduga sebagai bandar besar.
Petugas masih terus melakukan pengembangan penyelidikan untuk mencari anggota jaringan narkoba yang lain.
Kemungkinan besar asal narkoba berasal dari Malaysia yang diseberangkan atau diselundupkan ke Indonesia melalui jalur laut.
Kemudian melalui jalur darat menggunakan truk tronton.
Yang dicampur dengan kelapa.
Untuk menyamarkan atau menyembunyikan atau paling tidak menyamarkan narkoba.